Dan pengunjung sidang bereaksi atas pembacaan tuntutan pidana 8 tahun penjara bagi terdakwa Putri Candrawathi.
Rata-rata mereka mengaku heran tuntutan bagi Putri sama dengan terdakwa Ricky dan Kuat yang dituntut pidana 8 tahun penjara.
Suasana ruang sidang langsung riuh dengan reaksi pengunjung saat jaksa menyebutkan Putri dituntut pidana 8 tahun.
Rata-rata pengunjung sidang mengaku tuntutan bagi Putri di luar dugaan.
Sebelumnya mereka mengira tim jaksa akan menuntut hukuman lebih berat di atas terdakwa Kuat dan Ricky.
Tuntutan 8 tahun membuat mereka kecewa, namun begitu pengunjung sidang masih berharap majelis hakim akan memberikan vonis yang lebih berat bagi Putri.
Karena tidak sesuai dengan prediksi kita, kita juga akan mengamati sidang dari awal kasus. Berapa? Kami semua itu berharapnya di atas RR sama Kuat, setidaknya 20 ke bawah nggak apa-apa, tapi masih.
Di atas itulah. Cuman kalau untuk 8 tahun, aduh.
Sebenarnya saya sangat kecewa dan sangat kecewa sekali. Jadi saya emosinya tadi setelah dibacakan saya sama JPU, saya pikir tuntutannya itu akan sekitar 20 tahun penjara lah, karena dia termasuk otak pembunuhan dari Joshua kan.
Jadi saya pikir ya akan pokoknya antara seumur hidup dan 20.
Tahun penjara, ternyata setelah Pak Jaksa itu tadi mengumumkan bahwa cuma 8 tahun penjara, itu sangat-sangat kecewa dan sangat kecewa sekali.
Saya berharap kalau nggak seumur hidup ya maksimal 20 tahun. Kenapa kok ini cuma 8 tahun, gimana ini, Pak?